Yang kami duga berperilaku layaknya serial killer atau pembunuhan berantai.
Beberapa waktu lalu, warga Tanah Sareal Bogor, Jawa Barat digemparkan temuan mayat terbungkus.
Plastik di Jalan Raya Cilebut dengan kondisi bagian tangan dan kaki terikat tali. Selang
Seminggu kemudian, warga Kampung Dadap juga digegerkan dengan sosok mayat wanita tergeletak.
Di semak-semak rerumputan embun dengan berpakaian rapi meski mulut mengeluarkan darah. Akhirnya.
Misteri jasad gadis terbungkus plastik dan wanita berpakaian rapi akhirnya terkuak pada Kamis siang.
Berkat kesigapan Satreskrim Polresta Bogor, Kota Bogor, Jawa Barat, akhirnya membekuk seorang
Pemuda MRI, pelaku pembunuhan berantai itu. Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita sejumlah harta.
Milik korban berupa kalung dan ponsel serta barang bukti dua motor, plastik polybag, hingga tas ransel.
Sementara motif pelaku menghabisi kedua korban untuk merampas harta usai berkencan online.
Pelaku di hadapan petugas menyatakan menghabisi kedua korban demi merampas harta benda sebagai
Balik modal ongkos booking kencan. Jadi dari dua, sementara baru dua ya, sementara baru dua.
Motifnya itu masih sama, supaya bisa berkencan dan menikmati korban, kemudian melakukan pembunuhan.
Dengan sasaran yang perempuan, maka sasarannya adalah yang mudah dia kuasai.
Sepanjang jalan saya udah bingung mau buang ke mana. Makanya saya buang di sini. Kamu kenal korban memang sudah lama apa gimana? Enggak, baru kenal di
Caranya itu ngebunuh di mana? Di sana. Dicekek. Dicekek.
Hingga kini polisi masih mendalami motif serta kejiwaan pelaku yang diduga memiliki psikopat.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal berlapis dengan ancaman hukuman mati. Muhammad Juanda, Bogor,